Pemerintah melalui Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Muhajir Effendi pada Jumat pekan lalu.
Resmi melarang mudik Lebaran 2021.
Masyarakat dilarang mudik pada 6 hingga 17 Mei mendatang.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno menyatakan,
Kementeriannya sedang menyusun program untuk masyarakat pada masa libur Lebaran.
Di tengah kebijakan larangan mudik agar sejumlah pelaku usaha tidak terpukul.
Seluruh kedeputian sudah kami perintahkan untuk mencari opsi langkah-langkah antisipatif.
Menolong para pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif untuk beradaptasi dengan keputusan tersebut.
Dan berinovasi dengan produk-produk wisata, produk-produk layanan untuk masyarakat.
Yang tidak bisa mudik, seperti staycation maupun destinasi wisata.
Yang ada di kota-kota, khususnya untuk memberikan layanan sesuai dengan protokol kesehatan yang ketat dan disiplin.
Selain staycation, Sandiaga mengatakan akan berkoordinasi dengan pemerintah daerah.
Untuk membuka destinasi wisata dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Sementara itu, pemerintah Kota Tangerang, Banten meminta aparatur sipil negara dan masyarakat.
Mematuhi imbauan larangan mudik pada Idul Fitri nanti dari pemerintah pusat.
Kebijakan larangan mudik merupakan upaya pencegahan peningkatan jumlah kasus COVID-19.
Seperti yang terjadi pasca libur Natal dan Tahun Baru lalu.
Tentu ini juga harus disikapi secara bijak oleh masyarakat ya.
Jangan sampai nanti pada mudik, saudara-saudara kita, keluarga kita yang di kampung.
Menjadi klaster-klaster baru begitu, sehingga nantinya malah membahayakan.
Selain itu, pihak pengelola Bandara Soekarno-Hatta melalui eksekutif general manajernya.
Agus Haryadi menyebut Bandara Soekarno-Hatta tetap beroperasi seperti biasa.
Dengan mematuhi peraturan yang ada.
Pihaknya akan bersiap ekstra menghadapi libur Lebaran meski pemerintah telah melarang mudik.
Itu peningkatannya atau?
Jadi dari posisi sekarang di 25, nanti akan ke mudik itu sekitar 20.
Puncaknya belum bisa kita ini tanggal.
Beberapa. Jadi ini nanti relevan dengan biasanya tuh jatuh di hari apa Lebaran.
Itu akan berpengaruh pada titik puncaknya.
Dan liburnya juga ditetapkan pemerintah ya Pak?
Ini kan juga belum kan, malah yang sudah keluar kan larangannya tuh dari tanggal.
Diketahui Bandara Soekarno-Hatta mengacu pada aturan Surat Edaran Satgas Nomor 12 Tahun 2020.
Tentang ketentuan perjalanan orang dalam negeri di tengah pandemi COVID-19.
Pada masa mudik Lebaran mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.